Selamat pagi, Reva.
Kenapa lo kangen ya sama gue?
Nah gitu dong, sambutnya dengan senyuman manis.
Sok tau. Dari mana lo tau kalau gue lagi senyum?
Pede banget sih jadi orang.
Lo ngapain malam-malam sendirian di sini?
Gue ketahuan sama Tristan nolongin Boy.
Dan gue dikeluarin dari geng anak Menteng.
Itu laki-laki apa bukan sih?
Gue udah ngelanggar peraturan mereka.
Dan gue harus terima konsekuensinya ini.
Mereka.
makasih banyak ya mon ya
Lu pada lihat aja ntar.
Mondi bakal dihabisin sama.
udah kalo gitu gue langsung balik aja deh ya
Kayaknya sih dia emang kayak lagi nyari-nyari taksi gitu tadi.
Tapi nggak nemu-nemu.
Loh.
Sesuai aturannya geng anak menteng.
Kalau ada anggota yang berkhianat.
Dia langsung dikeluarin.
Dan motornya langsung disita.
Dia mengkhianati geng Menteng.
Si Sabrina ketahuan kalau udah mau nolongin lo kemarin.
Kenapa Sabrina gak ngasih tahu ke gue ya dari awal?
Kalau resikonya bakalan seberat ini.
Yaudah deh, Mon.
Nanti gue bakal cari cara.
Buat dapetin motornya Sabrina lagi.
Gue juga kasihan sih sama dia.
Ntar kita pikirin caranya ya.
Yaudah, thanks ya.
Atas apa yang terjadi sama lo.
Gue ngerasa bersalah banget sama lo.
Gue gak bakalan berani pinjam.
Tau dari Mondi ya?
Dan dia udah cerita semuanya.
Lagian gue sama sekali nggak nyesel.
Lagian gue tahu kok.
Bukan untuk show off ke geng kita.
Ya tapi kan motor lo diambil sama mereka.
Lagian barang kan bisa kita beli.
Tapi kesempatan buat nolong orang itu kita nggak bisa beli.
Dan gue tahu kok.
Lo gak mau ngecewain Reva juga sama temen temen lo.
Lagian gak ada masalah kok gue nolongin lo.
Lagian kan kita sama-sama berbagi pahala.
Sama berbagi ilmu juga.
Apa pun yang terjadi sama gue.
Gak usah jadi beban buat lo.
Gue bisa ngadepinnya sendiri kok.
Soalnya udah malam juga.
Thanks ya, Sabrina.
Iya, Boy.
Pokoknya gue harus bantu Sabrina.
Pagi-pagi udah rapi mau ke mana?
Meli mau berenang, Mama.
Mama, Meli mau sekolah lah nggak lihat ini.
Meli udah pakai baju sekolah.
Pakai dasi sekolah, bawa tas.
Pakai sepatu mahal tuh, Ma.
Berisik banget sih.
Eh, Meli ya, Mama bilangin gak usah pakai sekolah-sekolahan.
Meli baru pertama kali ketemu orang tua kayak mama.
Dialog mama tuh seharusnya bukan begitu, Ma.
Dialog mama tuh harusnya gini.
Siapa yang izinin kamu ke sekolah?
Berisik, aduh Meli.
Kan udah tahu masalahnya beda.
Kan kamu mau mama ekspor.
Bentar lagi ke Jogja.
Jadi nggak perlu sekolah lagi.
Mama kan orang tuanya Meli.
Seharusnya mama tuh mengerti Meli.
Sangat-sangat mengerti Meli.
Meli sekolah aja otaknya belum tentu nyampe sana kan, Ma.
Sekarang lagi Meli gak sekolah.
Ini kan faktor keturunan dari mama.
Jadi otaknya gak nyampe-nyampe.
Bener juga sih ya.
Kok faktor keturunan?
Udah deh, jangan banyak alasan.
Jangan banyak ngomong, berisik Meli.
Lagi pula mama tahu.
Kamu ke sekolah itu.
Mau ketemu sama si cacing kremi itu.
Sama si dodol Garut itu.
Aduh, Meli, Meli.
Tukang bohong.
Jadi selama ini Mama bohongin Meli?
Udah gak usah dibahas.
Sebenarnya kalau mama pikirkan ya.
Meli itu bukan harus ketemu Bebe Pianian.
Tapi Meli harus ketemu sama sahabat-sahabat Meli.
Dari TK, SD, SMP, guru SD, SMP, SMA.
Yang di Facebook, Twitter, Instagram.
Semua juga.
Mama pikirin deh.
Meli kan mau pindah sekolah.
Jadi seenggaknya Mary harus traktir mereka.
Jadi mama tuh harusnya ngasih duit jajan lebih banyak untuk Meli.
Sampai nanti waktu pindah, Ma.
Itu namanya party perpisahan.
Itu biar afdol gitu loh, Ma.
Udah deh, gak usah bohongin mama.
Pakai bayarin orang-orang.
Pindah mah pindah aja.
Bukan berarti dong.
Meli nggak boleh sekolah.
Kalau pindah itu kan gak segampang yang Mama pikirkan.
Mama tuh gimana?
Gitu loh, Ma.
Iya, mama kayak gak pernah sekolah aja.
Namanya juga manusia.
Suka salah-salah dikit.
Maksudnya mama kayak gak pernah pindah sekolah aja.
Emang mama gak pernah pindah sekolah.
Udah deh Meli ya.
Udah sana sih sekolah deh.
Sekolah ya, Ma?

punya anak satu pusingnya
Cut.
Dah, Ma. Dah. Punya anak satu pusingnya.
Selamat pagi, Reva.
Kenapa lo kangen ya sama gue?
Nah gitu dong.
Sambutnya dengan senyuman manis.
Siapa yang seneng?
Pede banget sih jadi orang.
Emang kenapa tuh?
Pengen ngajak lo berangkat sekolah bareng.
Gue tunggu di tempat yang biasa gue nungguin angkot ya.
Sampai ketemu ya.